Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Sejumlah pelonggaran kembali diberlakukan memasuki PPKM level 1 di Provinsi DKI Jakarta.
Setelah pemerintah pusat memperpanjang PPKM dengan level 1.
Mulai tanggal 2 November hingga 15 November 2020.
Pelonggaran-pelonggaran ini disampaikan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Ahmad Riza Patria di Balai Kota DKI Jakarta, Selasa siang.
Wagub mengatakan penurunan level PPKM ini.
Akibat semakin terkendalinya situasi pandemi di DKI Jakarta.
Beberapa pelonggaran pun diberlakukan mengikuti ketentuan yang tertuang.
Dalam Inmendagri nomor 57 tahun 2021.
Tentang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 3, 2, dan 1 COVID-19 di Jawa dan Bali.
Kegiatan makan minum di tempat ya sampai jam 22 yang sebelumnya jam 21.
Maksimum makan diberi kesempatan yang tadinya 50%, sekarang boleh di 75%.
Dan banyak lagi.
Lain-lainnya juga di mall kapasitasnya juga bisa dimaksimalkan sampai 100%.
Dan jam operasional sampai di jam 22 ya.
Anak di bawah usia 12 tahun sudah diperbolehkan masuk mal.